Bimbo dibentuk tahun 1967 oleh kakak beradik Sam, Acil, dan Jaka Bimbo di Bandung, Jawa Barat.
Tahun eksis di industri musik Indonesia, Bimbo telah membuat kurang lebih 800.
Lagu dan 200 album.
Jenis musik mereka pun sempat berubah, mulai dari folk hingga pop.
Bagi mereka, genre musik bukan masalah. Yang terpenting, konsisten dalam berkarya.
Cermin tempat pahala dan dosa bertarung.
Proses transformasi musik ini terjadi di band Bimbo ini, Mbak?
Ini kan sekarang ada istilah genre.
Hip hop, kita tidak pernah ke sana.
Kita memikirnya kita bisa berbuat apa, disukai masyarakat.
Kemudian lagu kritik sosial.
Kemudian lagu cinta.
Lagu-lagu Bimbo yang melegenda banyak dinyanyikan kembali oleh musisi muda.
Mereka juga melakukan banyak kolaborasi dengan musisi muda.
Bagi Bimbo, regenerasi musisi religi tidak mudah dilakukan.
Saya kira yang itu alamiah ya.
Terus terang saja saya melihat anak-anak muda yang menyanyikan, membawakan lagu-lagu religi di TV, bagus.
Jadi bagi saya yang begini.
Regenerasi itu tidak bisa dipaksakan gitu.
Tapi akan muncul. Kumandangnya takbir mulai.
Menyambut usia 50 tahun berkarya,
Bimbo sedang membuat rangkuman album-album yang berisi karya terbaik mereka.
Sekian jumpa kami.
Maaf bila ada yang salah.